Susunan bakpao dengan karakter lucu ini siap memeriahkan Imlek 2022.
Bakpao-bakpao ini diproduksi oleh sebuah toko roti di kawasan Pasar Nongko, Banjarsari, Kota Solo.
Dan ini dia sosok pembuatnya. Namanya Marcella Yuwono.
Ini sudah tahun ke-6 Marcella membuat bakpao dengan karakter unik.
Selain untuk suguhan dan sesaji saat sembahyang Imlek, bakpao ini juga bisa dijadikan hampers untuk keluarga, kerabat, dan teman-teman.
Tahun ini ada peningkatan penjualan, mungkin karena customer juga sudah berani keluar rumah, sudah berani bertemu keluarga juga.
Jadi peningkatan hampers juga semakin meningkat permintaannya.
Sampai berapa persen sekitar?
Peningkatan mungkin ada sekitar
Persen ya.
Satu bakpao karakter imut ini dijual Rp8.000, sementara bakpao yang dijadikan hampers dijual mulai dari harga Rp100.000.
Dan kalau yang disusun seperti menara atau tower ini dijual mulai Rp400.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.